Kita beralih ke informasi lain, tumpahan minyak terus terjadi dari KMP Dharma Rucita yang karam Jumat dini hari lalu di Pelabuhan Padang Bai, Karangasem, Bali.
Untuk mencegah pencemaran lingkungan akibat tumpahan minyak tersebut, otoritas pelabuhan melakukan pembersihan dengan cara menyemprotkan cairan dispersan.
KMP Dharma Rucita yang karam di Dermaga 2 Pelabuhan Padang Bai Karangasem Bali hingga Minggu pagi belum dievakuasi.
Selain mengganggu aktivitas penyeberangan, timbul persoalan baru yakni tumpahan minyak yang berasal dari bahan bakar kapal serta kendaraan yang masih berada di dalam kapal.
Tumpahan minyak ini mulai meluas dan mencemari area perairan di sekitar pelabuhan.
Untuk mencegah tumpahan minyak semakin meluas, otoritas Pelabuhan Padang Bay melakukan penyemprotan oil spill dispersant dengan menggunakan takbut.
Kita semprotkan dispersan dan nanti kita juga menggunakan.
Oil boom, Mbak, untuk membatasi keluarnya area tumpahan minyak lebih.